Jenazah Jeremia Amalta Purba tiba di Bandara Kuala Namu, Deli Serdang, Sumatera Utara pada Senin sore.
Jenazah langsung dijemput pihak keluarga dan mitra kerja di Pertamina pada Senin malam.
Menuju kampung halamannya di Desa Bulu Awar, Kecamatan Sibolangit, Deli Serdang.
Jeremia Amalta Purba merupakan satu dari enam korban kebakaran di Plant 5 Unit Hydro Skimming Complex.
Kilang minyak Pertamina di Kota Balikpapan, Kalimantan Timur.
Amalta merupakan pekerja kontraktor yang ditemukan tewas, sementara 5 lainnya mengalami luka-luka.
Sementara itu, Polda Kalimantan Timur belum bisa memastikan penyebab kebakaran kilang Pertamina Balikpapan.
Yang terjadi pada Minggu siang.
Polda Kaltim akan mendatangkan tim Labfor Polri untuk mempercepat proses penyelidikan kebakaran.
Yang menewaskan satu orang dan melukai lima orang lainnya.
Kami sudah berkoordinasi dengan tim Puslabfor dari Surabaya untuk melakukan olah TKP di lokasi.
Dan direncanakan besok tim tersebut akan datang langsung melaksanakan olah TKP di lokasi dan melakukan penyidikan.
Pemulihan kondisi pasca kebakaran masih berlangsung dan pihak Pertamina memastikan.
Tidak ada gangguan terhadap pasokan BBM kepada masyarakat akibat kebakaran ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.